Saya saja pemilik tanah tidak mengetahui ada barang dipendam di sini.
Bisa ditanam di mana aja kalau seandainya rumah Bapak segali terus saya tanam barang. Jangan.
Jadi di sini bahwa dia tetap salah.
Sampai saat ini belum bisa membuktikan dokumen-dokumen yang diminta oleh pihak penyidik.
Sampai saat ini.
Makanya kita khawatirkan dia membuat dokumen baru.
Jadi hari ini pagi ini kita hanya sampaikan inti pokoknya saja.
Teknis besok kita akan jelaskan. Ya.
Beras yang hari ini saudara lihat dikubur itu bukan beras bansos.
Itu adalah beras milik JNE.
Bukan beras bansos, ini adalah beras milik JNE.
Karena beras itu sudah rusak.
Setelah beras dari gudang Bulog diambil, dalam perjalanan ada yang kena hujan.
Sehingga itu biasalah basah, ada yang jamur.
Itu sudah tidak layak konsumsi.
Tidak mungkin beras rusak kita salurkan kepada masyarakat.
Tidak mungkin beras rusak kita kasih kepada penerima manfaat.
Forwarder kami, transporter, bertanggung jawab.
Kita ganti semua beras yang rusak.
Makanya sampai hari ini tidak ada yang komplain.